Menyanggupi dan selanjutnya oleh tersangka KJ selaku GM PT WPP dibuatkan.
Pembayaran seolah-olah PT WPP.
Beli material kepada PT 3M. Sehingga atas dasar tagihan dari PT WP 3M, atas dasar tagihan fiktif dari PT 3M, maka WPP.
Menyetorkan uang senilai.
Juta 363.402 rupiah. Yang belakangan diketahui bahwa uang tersebut dipergunakan untuk
Dan kasus ini saat ini sedang kita dalami untuk.
Perkembangannya nanti mohon.
Tunggu. Selanjutnya tersangka H kita tahan di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung, sedangkan tersangka KJ di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Negeri Jakarta.